Apa itu yang meledak? Rabu.
Pukul 8.20.

Warga sekitar Jalan Astana Anyar.
Desa Nyengseret, Bandung, Jawa Barat.
Terhenyak ketika mendengar suara keras.
Disertai kepulan asap.
Di markas Polsek Astana Anyar.
Suara keras tersebut ternyata berasal
Dari ledakan bom bunuh diri.
Tepat di halaman Mapolsek Astana Anyar.
Yang saat itu sejumlah anggotanya.
Sedang melakukan apel.
Pelaku tewas dengan kondisi tubuh hancur.
Seorang polisi tewas setelah dilarikan.
Ke rumah sakit dan 8 orang terluka.
Setelah bom mengguncang Astana Anyar,
Istana melalui Deputi 5 Kantor Staf Presiden.
Jaleswari Pramodawardhani menyatakan,
Mengecam keras aksi bom bunuh diri.
Astana Anyar, apa pun motifnya.
Pemerintah mengecam keras tindakan terorisme.
Apa pun motifnya, karena bertentangan.
Dengan nilai kemanusiaan.
Peristiwa ini menunjukkan masih ada orang-orang.
Yang melakukan aksi-aksi teror.
Dengan cara menggunakan bom.
Yang bisa menimbulkan korban jiwa besar.
Lalu siapakah pelaku bom bunuh diri Astana Anyar?
Selang beberapa jam setelah peristiwa itu terjadi,
Polisi melakukan identifikasi.
Pelaku peledakan bom.
Kepala Polri Jenderal Listio Sigit Prabowo.
Ketika mengunjungi lokasi kejadian mengungkapkan,
Pelaku bernama Agus Suyatno, 34 tahun.
Mantan napi kasus terorisme.
Berdasarkan data dari kepolisian,
Pelaku peledakan bom bunuh diri Agus Suyatno.
Bebas dari Lapas Nusa Kambangan pada 2020.
Sigit juga membenarkan Agus masuk kelompok merah.
Yakni masih menjalani proses.
Realisasi. Bahwa.
It does.
Pelaku adalah Agus dan.

Yang biasa dikenal dengan Agus Muslim.
Pernah ditangkap karena peristiwa bom Cicendo.
Setelah polisi mengungkap identitas pelaku,
Istri dan tetangga pelaku di Kabupaten Sukoharjo.
Jawa Tengah shock.
Salah satu tetangga bernama Endang mengungkapkan,
Sang istri menangis dan memberitahu.
Bahwa suaminya telah tewas.
Dan merupakan pelaku peledakan bom Astana Anyar.
Saya tanya ada apa?
Saya ingatkan ditunjuknya ini.
Sampai nangis ya ini masih memang Agus toh.
Penemunya aku memang ini Mas Agus.
Mas aku semoga selamat ya, Mbak.
Refleks. Apa itu yang meledak?
Jeruji besi penjara selama 4 tahun.
Ternyata tidak membuat jera Agus Suyatno.
Bahkan ia melakukan hal yang lebih mematikan.
Yakni peledakan bom bunuh diri.
Pengamat intelijen dan terorisme Stanislaus Rianta mengungkapkan,
Aksi terorisme akan lebih berbahaya.
Dan patut diwaspadai jika pelakunya bagian dari kelompok teroris.
Ia pun mengimbau aparat keamanan agar waspada.
Karena aksi ini bisa saja memicu aksi lanjutan.
Jika aksi teror ini dilakukan oleh kelompok,
Makanya perlu diwaspadai.
Karena kalau pelakunya kelompok,
Biasanya memang tidak hanya kejadian tunggal seperti ini.
Biasanya ada beberapa orang.
Entah dia bertugas memviralkan.
Atau bertugas melakukan aksi susulan.
Atau melakukan aksi selanjutnya.
Lebih lanjut, Stanislaus menyebut.
Polisi kerap menjadi sasaran aksi terorisme.
Terutama yang dilakukan kelompok Jamaah Ansharut Daulah.
Kasus peledakan bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar, Bandung ini.
Bukanlah aksi teror yang pertama terjadi di kantor polisi.
Sejumlah serangan juga pernah terjadi di Indonesia.